Dari pantauan tim CNN Indonesia pada Sabtu pagi,
Terdapat pengerjaan pengerukan sungai di aliran Sungai Ciliwung.
Yang berada di kawasan Bukit Duri, Jakarta Selatan.
Dalam rilis resminya, Pemprov DKI Jakarta menyebut.
Selama ini sudah dan akan terus melaksanakan peningkatan kapasitas sungai.
Salah satunya dengan pengerukan sebagai program strategis.
Sejak tahun 2017 untuk menanggulangi banjir.
Di lokasi ini ada 3 alat berat yang digunakan.
Dua alat berat berfungsi untuk mengeruk lumpur dan juga sampah secara estafet.
Untuk kemudian dikumpulkan terlebih dahulu di pinggiran sungai.
Seperti yang ada di samping saya ini.
Kemudian satu alat berat lainnya akan mengeruk lumpur dan juga sampah tersebut.
Dan memasukkannya ke dalam truk-truk yang membawanya ke lokasi pembuangan terakhir.
Yang disebut berada di kawasan Ancol dan juga di gudang Rawaminyak Pasar Minggu.
Petugas lapangan dari Dinas Sumber Daya Air Jakarta Selatan, Ridwan, menyebut.
Dalam satu harinya, sebanyak 170 hingga 200 kubik lumpur dan sampah.
Dapat dikumpulkan dari Kali Ciliwung ini.
Setidaknya ada 6 petugas yang bekerja setiap harinya di lokasi ini.
Sejak Oktober 2020.
Faktor alam sebagai tantangan terbesar dalam proses pengerjaan.
Paling hanya untuk melihat dari sisi alam saja ya.
Di saat dia hujan atau banjir, kita harus lebih antisipasi terhadap alat berat.
Yang saat ini berada di Kali Ciliwung ini.
Jadi kita harus antisipasi dengan alat, khususnya kita harus mengikat alat tersebut ya.
Untuk menghindari takutnya ada lonjakan air dari Katulampa.
Meski untuk menanggulangi banjir butuh program yang menyeluruh dari hulu ke hilir.
Pengurukan seperti ini menurut Kasudin SDA Jakarta Selatan tetap penting untuk dilakukan.
Perlunya pengerukan karena kondisi kali-kali kita, Mbak.
Kondisi kali kita itu kanan kiri penuh bangunan, bahkan terjadi penyempitan.
Inilah yang perlu kita sosialisasikan terlebih dulu sehingga warga itu bisa menerima.
Dengan kehadiran pengerukan-pengerukan yang kami lakukan.
Ke depannya pengerukan akan terus dilakukan di sejumlah kali atau sungai yang melintasi wilayah Jakarta.
Tak hanya Ciliwung, namun juga Kali Krukut, Mampang, Grogol, dan Kali Pesanggerahan.
Harapannya proses ini akan membantu mengurangi genangan air.
Yang setiap tahunnya menjadi langganan di ibu kota.